Pria muda yang belum diketahui identitasnya ini tampak panik.
Saat sejumlah warga memergokinya sedang bersembunyi di kamar mandi penghuni indekos.
Di kawasan Utan Panjang, Kemayoran, Jakarta Pusat, Selasa sore.
Meski terus mengaku hendak mendatangi rumah rekannya.
Ia tak lagi bisa mengelak saat seorang penghuni indekos.
Sempat memergokinya sedang mencongkel jendela salah satu kamar.
Warga yang mengetahui hal itu kemudian menangkap dan menghakiminya.
Pria tersebut bahkan sempat menangis histeris.
Saat sejumlah warga yang kesal terus menghadiahinya bogem mentah.
Meski belum menemukan barang yang hilang, penjaga tempat indekos menduga.
Pria itu hendak mencuri lantaran pekan lalu seorang penghuni tempat indekos.
Sempat kehilangan uang Rp1 juta. Ada orang keluar, dia masuk.
Jendela congkel, listrik dimati. Terus.
Nyuri kunci depan kosnya.
Turi di bawah, dia masuk ke situ.
Orangnya lagi keluar.
Untuk kepentingan pemeriksaan.
Ia kemudian dibawa ke markas Polsek Kemayoran, Jakarta Pusat.
Rizky Itiarahya, Jakarta.